Olahraga PON ini punya atmosfer yang sama dengan olahraga kejuaraan-kejuaraan dunia gitu, selevel gitu.
Karena memang yang mengikuti PON ini juga atlet-atlet dunia gitu.
Jadi bisa membawa olahraga Indonesia itu berkembang lebih baik lagi.
Ke depannya saya ingin semua olahraga di Indonesia itu bisa berprestasi.
Karena eksistensi Indonesia di pentas dunia itu sangat penting.
Dan kita juga harus bisa memanajemen segala sesuatu itu agar tujuan tersebut tercapai.